Suruh foto ini aja. Nggak salah. Belum, Pak.
Masih ada pasien lain yang harus saya lihat soalnya.
Selamat pagi teman-teman wartawan semua.
Ini adalah Dr. Bimanesh.
Dokter yang merawat.
Bapak Setia Novanto di sini.
Nanti beliau akan memberikan sedikit.
Penjelasan yang dibutuhkan.
Jadi mohon teman-teman kooperatif.
Saat ini karena kami tidak akan.
Membuat konferensi kembali ya, Dok? Iya.
Jadi hanya satu kali.
Silakan Pak, ada yang mau.
pak detik ini pak monesi
Update terkini Pak, kondisi Pak Setya Novanto seperti apa?
Kita mulai dari awalnya aja ya.
Pak SN ini kan masuk tadi malam.
Oh, ya, kurang lebih pukul 6.30 dan jam 7 lah gitu.
Ada kecelakaan yang terjadi itu.
Ketika saya dikonsultasikan ya.
Ini yang saya utamakan untuk diatasi.
Kita berikan pengobatan yang sesuai dengan.
Yang dibutuhkan pada malam itu.
Dokter spesialis yang di bidang.
Yang ada penyakit tersebut.
Karena ada juga.
Masalah di jantungnya.
Kita konseling dokter jantung.
Supaya memperoleh informasi yang lebih lengkap lah.
Ya, dalam rangka.
Memberikan suatu kesimpulan medis.
Yang nanti diperlukan oleh.
Pihak yang memang membutuhkannya. Gitu.
Termasuk juga untuk.
Pak SN sendiri.
Saya kira itu yang kita lakukan.
Pagi ini tadi sudah saya visit.
Kurang lebih jam 5.30 pagi tadi.
Ya, masih lemah.
Yang baru kejadian kemarin.
Obat yang saya berikan sudah mulai bekerja.
Jadi ada perbaikan yang saya kira bertahap lah.
Jadi kita perlu waktu.
Untuk supaya bisa.
Nanti perbaikan yang kita harapkan.
Itu bisa tercapai.
Tiap orang itu kan.
Tidak sama responnya terhadap pengobatan.
Jadi ya, harapan saya sih itu.
kalau dari kecelakaan sendiri
Allah.
Kecelakaan sendiri terdapat luka-luka apa, Pak, yang ada di sana? Kalau dari kuasa hukum kemarin mengatakan ada tendensi geger otak seperti itu. Benar nggak? Kalau mengenai
Karena itu kan.
Sumpah jabatan saya nggak bisa memberikan.
Keterangan yang tersangkut langsung dengan.
Data pasien penyakitnya.
Lihat secara fisik dari luar.
Saya kira polisi pun yang menangani kecelakaannya.
Melihat sendiri bahwa.
Memang kemarin kita menyaksikan bersama.
Ada cedera kepala.
Yang kita belum bisa klasifikasikan nih.
Ringan atau berat.
Tapi di bagian.
Pelipis yang sebelah kiri jadinya waktu itu.
Menurut dia sesuai dengan impak yang terjadi.
Ketika terjadi kecelakaan lalu lintas itu.
Itu yang kita lihat secara fisik.
Diagnosis yang lain, bagaimana riwayat penyakit yang dahulunya itu.
Saya nggak bisa jelaskan di sini.
Karena ini kan rahasia jabatan saya.
Dan juga itu adalah rahasia rumah sakit.
Jadi saya juga mohon tadi kepada
Adik-adik yang di media.
Yang dari kompas.com dan dari mana, Bu?
Kita sama-sama menghargai.
Bahwa kita nggak bisa sembarangan memberikan informasi.
Medis terkait hal penyakit seseorang.
Apakah benar Setya Novanto mengalami patah tulang, Pak?
Di bagian tangan kanan.
Sih nggak ketemukan itu ya.
Dari mana Pak beritanya, Pak?
Dari pengacaranya juga, Pak.
Itu saya nggak tahu.
Jadi secara fisik lah.
Bukan saya sendiri yang melihatkan itu juga.
Lakanya dari bagian laka lantas.
Kita lihat dari pemeriksaan luarnya sih.
Yang saya dapatkan ya ada.
Pelipis sebelah kiri.
Laserasi di leher dan di lengannya sebelah kanan.
Saya.
Dokter serius nggak penyakit Pak Stephen nih pas dengan Anda?
Ya, kalau menurut saya.
Karena ada penyakit yang lain yang
Tentukan setelah ada hasil dari dokter ahli sarafnya nanti.
Dr. Ahli saraf baru saja memeriksakan dia.
Baru menyimpulkan penyakitnya.
Masih perlu melakukan pemeriksaan yang lebih.
Menunjang ke arah diagnosisnya.
Jadi serius tidaknya baru kita harus tentukan berdasarkan nanti.
Hasil pemeriksaan yang objektif.
Jadi itu simpulan soalnya.
Itu bukan dari satu pemeriksaan.
Nggak mungkin, itu subjektif namanya.
Jadi saya minta teman-teman bersabar deh.
Kita dalam proses ini kok. Ya.
Lebih lanjut dan hasil koordinasi dengan dokter dari KPK sendiri selanjutnya bagaimana?
Alhamdulillah you tanya begitu tuh. Ya nggak?
Tadi pagi pukul 6.
Sudah datang dokter KPK-nya.
Saya udah koordinasi sama dia.
Jadi kita sepakat bahwa.
Segala hal yang terkait medis.
Seorang pasien yang statusnya seperti begini.
Itu hanya saya bisa sampaikan kepada dokter yang.
Setempatnya instansinya jadi gitu.
Nggak bisa saya sampaikan kepada penyidik KPK pun.
Tadi saya sampaikan begitu.
Dan mereka memahami akhirnya.
Jadi nggak bisa, Pak, kalau detail mengenai pasien itu.
Itu saya di apa namanya?
Dibatasi oleh sumpah jabatan yang saya ucapkan dulu.
Tapi perkara ikhwal.
Data yang lebih spesifik adalah.
Yang saya sampaikan kepada dokter KPK-nya.
Kolega saya jadinya.
Nanti beliaulah yang akan memberikan laporan kepada atasannya.
Jadi berjenjang gitu.
untuk pengalaman sebelumnya

Pengalaman sebelumnya kan Pak SN sempat.
Juga kan masyarakat.

Dokternya juga kong kali kong. Nah, bagaimana dari pihak rumah sakit sini menjaga integritas dokter agar tidak muncul persepsi negatif dari publik?
Alhamdulillah naik ini juga nih ya.
Kan lihat saya sendiri sekarang muka saya gini ya.
Saya hanya melihat pasien dari saat sekarang saya terima, Pak.
Saya nggak bisa dipengaruhi oleh hal yang terjadi sebelumnya.
Ataupun riwayat yang lalu.
Ataupun sangkaan orang lain mengenai hal itu.
Saya hanya lihat masalah medis loh.
Jadi waktu dia masuk.
Ada indikasi rawat nggak?
Kalau waktu itu saya cek nggak ada indikasi ya.
Tapi saya berdasarkan pengetahuan yang saya miliki.
Berdasarkan penilaian klinis saya yang sebaik-baiknya.
Saya menganggap perlu pasien ini perlu dirawat.
Setidaknya untuk observasi dulu.

Terapi, saya kasih obat.
Berdasarkan diagnosis yang saya temukan pada waktu saya.
Memeriksa awal itu.
Jadi ini saya luruskan lah.
Saya sih silakan Anda berpendapat macam-macam.
Anda dengar dari siapa, mungkin ceritanya katanya katanya.
Tapi saya hanya berpegang pada apa yang saya objektif melihat.
Pada saat pasien masuk rumah sakit ini.
Medical record yang saya diberikan dari rumah sakit yang sebelumnya.
Buat saya sebagai catatan.
Jadi mungkin ada obat yang perlu saya teruskan.
Perlu ada pemeriksaan yang belum dikerjakan di sana yang perlu saya lakukan di sini.
Tapi saya tidak mau mengulangi pemeriksaan yang udah ada, yang belum waktu lama dikerjakan gitu loh Pak.
Jadi saya kira itulah yang saya kerjakan di sini ketika saya menerima pasien ini pukul 18 tadi malam.
Jam 6.30 maksud saya.
Berarti tidak benar, dok, bahwa rumah sakit ini di booking? Oh, enggak.
Bapak dengar dari mana Pak di booking Pak?
Saya jadi bingung.
Kita tuh di rumah sakit pada umumnya nggak bisa booking kayak kita mau ke restoran loh, Pak.
Karena this is a free hospital.
Siapa aja bisa masuk gitu loh.
Jadi kita hanya bisa menyampaikan, wah tempat penuh Bu, kita rujuk ke rumah sakit lain.
Bisa pasien masuk di UGD depan nih.
Mau dimasuk ruangan, ruangan penuh.
Ya, kita atasi fase kritisnya, kemudian kita rujuk ke rumah sakit lain yang ada tempatnya.
Jadi nggak ada istilah booking, Pak, di sini.
Saya dengar tadi pagi juga gitu, udah di book satu lantai.
Silahkan lihat sendiri di ruangan, tapi kan nggak boleh masuk.
Di ruang ada pasien lain yang sedang dirawat juga.
Makanya saya minta pada teman-teman semua nih.
Kan ini banyak orang begini, di depan juga banyak.
Ketika saya tadi pagi mau hadir aja, tempat parkir hampir nggak dapat. Ya.
Jadi Anda ini mengambil porsi orang.
Ini jam 9 tadi udah orang mulai daftar untuk berobat di sini.
Khususnya pasien BPJS.
Rumah sakit ini fully menerima pasien BPJS sejak 2016 tahun lalu ya, awal.
Jadi kita punya, bukan kita punya.
Kita punya kewajiban melayani orang lain juga.
Bukan hanya satu kasus ini.
Jadi tolonglah kita sama-sama mengerti bahwa.
Janganlah kita mengganggu hak orang lain juga.
Anda udah dapat haknya nih.
Saya bicara di sini kan udah hak Anda saya penuhin.
Tapi jangan lupa kewajibannya juga.
Jadi dengan Anda di sini aja nanti di ruang tunggu pasien, ruang tunggu keluarga.
Itu udah mengambil porsi orang kan, gitu lah.
Jadi saya luruskan Pak ya.
Tidak ada booking.
Kalau udah booking ada catatan yang mestikan di situ.
Tidak ada bukti.
Dok, supaya lebih jelas kemarin akibat laka itu yang dirawat apakah hanya Pak Setya Novanto ataukah ada juga orang lain Yang saya terima?
yang dirawat apakah hanya pas setia ngovanto atau ada juga orang lain yang bisa
Kemarin hanya beliau. Yang dibawa ke sini.
Yang dibawa kemari juga hanya beliau.
yang dibawa ke sini
Ajudannya.
ajudannya yang bawa
saya nggak tahu tuh

Ajudannya juga ikut dirawat, Dok. Nggak mungkin naik.
Nggak dirawat ya. Jadi hanya Pak Setya Novanto?

Dia. Dok, saya nanya dok, seandainya.
Sekarang kan tergantungnya.
Kita kan semua harus menghargai hak pasien juga.
Dia juga punya hak menentukan mau dirawat di mana kan sebetulnya.
Terlepas dari masalah hukum atau apa pun dibalik itu.

Hanya berpegang kalau memang nanti KPK.

Dan ditetapkan sesuai dengan peraturan undang-undang yang mereka miliki.
Pasien nggak keberatan, ya itu udah silakan.
Itu proses yang berjalan jadinya, Pak.
Mediko dan legalnya, jadi jalan gitu.
Tapi kalau pasien yang nggak mau, nggak mau ya.
Itu hak dia Pak, gitu loh.
Kalau memang patut dipindahkan karena sesuatu hal.
Kita nggak punya alat pemeriksaan yang lebih.

Dokter kita nggak mampu untuk melakukan itu.
Kita rujuk, Pak.
Jadi istilahnya rujukan.
Ya kita rujuk, bukan kita pindahin.
Kita cari referensi yang lebih baik gitu loh.
Untuk memperoleh pelayanan yang lebih baik lagi.
Tapi kalau sejauh ini apakah sudah ada permintaan dari tim KPK untuk Pak Setnov dirujuk berdasarkan?
Sepanjang pengetahuan saya tadi pagi sih belum ada pembicaraan sampai ke situ.
Jadi dia cuma minta penjelasan saya.
Yang saya jelaskan seperti ini sebetulnya.
Bahwa selebihnya itu Pak, silakan dokternya hubungin saya.
Dan dia datang.
Jam tadi 6 lewat sekian dia datang.
Kita udah bicara panjang lebar.
Dia betul-betul memahami.
Saya bilang tolong komunikasikan ini kepada institusi Anda.
Supaya clear jadinya.
Nggak diinterpretasikan beraneka gitu loh.
Periksa oleh siapa?
Kalau saya lihat sih nanti tergantung dianya lah.
Dia kan masih belum hilang dari keluhannya dia.
Masih pusing, masih vertigo.
Seingat saya sih ya.
Kalau kita memeriksa seseorang.
Pertanyaan depan, apakah saudara sehat?
Untuk ditanya diperiksa kan gitu.
Jadi kalau dia masih belum ya kita kan nggak bisa maksakan juga. Gitu lah.
Itu saya serahkan kewenangan itu kepada.
Saya kira kita sama-sama udah tahu porsi masing.

Saya kan belum bilang MRI, Pak.
Ya, jadi kita yang dimintakan oleh dokter yang menangani masalah sarafnya.
Masalah cedera kepalanya itu adalah CT scan.
Itu yang mau kita kerjakan.
Ya, jadi belum MRI.
Itu tingkatannya kan kalau kurang jelas dengan CT scan.
Tapi masih ada gejala klinis yang kita anggap masih belum kita tahu.
Baru langkah berikutnya.
jadi estimasinya kapan pak
Itu estimasinya kapan, Pak? Sehingga bisa menentukan layak tidaknya Setnov ini kemungkinan bisa dibawa ke KPK atau Oh.
Maaf nih, hanya Allah yang tahu, Pak.
Pasien kalau cedera kepala, masa observasi di rumah sakit mana pun.
Karena ada fase lucidum yang kita nggak pernah tahu.
Apa akan terjadi berikutnya.
Bisa perdarahan otak dan lain-lain.
Jadi kalau kita berpegang pada ketentuan medisnya adalah.
Baru kita bisa menentukan orang ini perlu diperpanjang masa rawatnya.
Atau bisa pulang berobat jalan gitu loh.
Umum yang kita belajar di kedokteran umum dulu begitu.
Jadi masa observasi itu 3 kali 24 jam kita katakan stabil.
Dan pasien ini mampu untuk dinyatakan bisa berobat jalan gitu.
Cedera kepala bisa bikin amnesia atau lupa nggak? Tergantung berapa.
Seberapa hebatnya cedera kepalanya, Pak.
Jadi amnesia itu ya individual lah gitu.
Bapak udah amnesia sekarang nih.
Gimana? Masih belum puas juga nih, Masya Allah.

Datang jam berapa, terus langsung masuk IGD atau di ruang rawat biasa dulu, terus datangnya naik mobil atau?
Oh, saya nggak lihat, Pak. Jadi begini, saya hanya dilaporin.
Ada beliau datang kemari karena cedera kepala.
Tapi masalah utamanya karena hipertensi beratnya itu dari luar nih.
Oke, karena hipertensi beratnya lah.
Makanya saya diminta untuk mengelola bapak ini.
Kebetulan latar belakang saya kan spesialis penyakit dalam, konsultan ginjal hipertensi.
Oke lah, berarti kan kita rawat bersama dengan bagian neurologi dan.
Jantung, untuk masalah hipertensinya juga gitu loh. Ya, itu aja.
Perihal kronologi ya dia masuk seperti biasa.
Ke poli itu saya anjurkan dirawat. Kita buat surat rawat inap gitu.
Itu aja prosesnya.
Jadi hal yang lazim kita lakukan di rumah sakit mana pun.
Pasien itu bisa masuk melalui dua.
Kalau kebutuhan dokter di tempat, spesialisnya dari poli.
Kalau spesialis sudah nggak ada di luar jam kerja, jam 9 malam.
Dokter jaga di UGD gitu.
Dia bertindak atas nama semua dokter spesialis itu.
Tapi atas dasar konsultasi dengan dokter spesialisnya gitu.
Jadi konsultasi kita, oh ya, rawat, berikan ini, berikan ini.
Kalau dia lewat di UGD.
Tapi karena saya kebetulan di poli ketika itu ya udah langsung rawat aja lah.
Lebih nyaman saya memeriksa di ruangan ketimbang saya di poli kan.
Banyak pasien lain segala macam.
Dok, untuk memastikan Pak Setya Novanto apa benar sempat pingsan ketika awal datang? Kan saya cuma.
Jadi gini ya Pak ya.
Untuk membuat suatu diagnosis.
Seorang dokter itu akan anamnesis namanya.
Bertanya kepada pasiennya.
Yang dijawab iya.
Kan saya tanya, Bapak pingsan atau tidak?
Ya, sekarang kalau tiap pasien kita mau anggap dia berbohong, ya kita.
Gimana kerja seorang dokter dong?
Ya kan. Tapi kalau selama di rumah sakit.
Pokoknya KU-nya lemah kan gitu.
Sebenarnya masih kayak somnolen gitu loh.
Orang yang masih tidur, setengah tidur.
Jadi kalau kita sebut tuh kompos mentis lemah.
Ya, kompos mentis itu sadar tapi lemah gitu loh.
Kita tanya bisa jawab, tapi ntar tidur lagi.
jadi itu lah

Pak Dokter, spot-spot lukanya Pak Setnov ada di mana aja sih, Pak, selain kepala, tangan?
Kayaknya udah beredar di mana-mana tuh di sosmed tuh.
Kalau Bapak lihat sih tinggal dibuka ya lebar.
Itu kan deskripsi itu yang saya tulis di dalam laporan visum et repertum kan.
Masa saya buka ke Anda sekalian?
Itu kan sama juga Pak, rahasia pasien gitu loh.
Saya memberikan keterangan itu kepada polisi yang penyidik gitu loh.
Jadi kalau Bapak mau tanya itu ya silakan pada yang berwenang untuk memberikannya.
Kewenangan saya adalah pada pemeriksaan tanggung jawab saya sebagai dokter kepada pasiennya.
Jadi apa yang saya tulis berdasarkan temuan saya.
Itu yang saya tulis di dalam status pasien, medical record.
Tapi secara hukum karena ada kecelakaan.
Saya diminta untuk membuat visum et repertum.
Saya udah isi tadi pagi.
Kita sampaikan ke polisinya juga.
Jadi itu digunakan buat melakukan penyidikan mengenai kecelakaan itu tadi.
Jadi kalau Bapak minta detailnya ya nggak mungkin saya berikan, Pak. Ya.
Maaf aja deh, jangan tersinggung ya.
Dok, apakah hari ini ada keluarga yang mendampingi?
Cuma lihat tadi ada istrinya.
Tapi masih tetap menerima tamu kayak misalnya Sekjen Prabowo.
Nah, kan saya tulis di depan tadi itu.
Pasien belum bisa dibesuk karena kondisinya masih lemah.
Saya kira ya kita patuhi bersama aja.
Dan berlaku untuk semuanya itu, Pak.
Nggak terkecuali kan, gitu loh.
Nah, tadi saya sudah minta sama perawatnya.
Kalau ada yang misalkan datang.
Ini kan antisipasi aja.
Kalau ada yang memaksa gini-gini.
Saya jelaskan pada dia gitu.
Karena dia perlu istirahat kok.
Ya, gitu lah.
Jadi Pak, saya mengerti, Pak.
Saya ngerti tugas Anda sekalian.
Tapi marilah di yang hal kayak gini kita berkepala dingin dulu deh.
Jadi kita semua demi kebaikan.
Ya. Jadi tadi juga saya agak bingung kenapa Anda nanya.
Ya pasti istrinya kan.
Ya kan, Pak?
Jadi saya sudah tulis di depan bahwa.
Maaf, pasien nggak bisa dibesuk dulu karena perlu istirahat.
Tapi masih responsif berarti ya?
Responsif lah ya.
Jadi ada perbaikan ya.
Tapi masih perlu observasi.
Itu intinya gitu aja, Pak.
Jadi kalau mau dilaporkan silakan itu. Ya.
Besar di tekanan darahnya.
Saya ada dua hal itu.
Yang sangat saya concern karena kan tensinya memang membahayakan lah.
Jadi memang perlu saya kendalikan itu.
Secondly, karena ada kebetulan karena ada kecelakaan itu ya.
Jadi menambah aja problemnya kan.
Jadi ya itu juga harus ditangani.
Jadi itu saya serahkan full kewenangan itu kepada dokter.
Konsultan di bidang sarafnya itu.
Jadi di dalam rumah sakit itu ada yang namanya DPJP, Bu ya.
Dokter penanggung jawab pelayanan.
Nah, karena saya pertama kali terima dia.
Saya lah yang menangani sebagai DPCP-nya gitu.
Tapi kemudian seorang DPJP setelah melihat bahwa ada.
Keterlibatan organ yang lain.
Dia konsultasikan dengan dokter yang bersangkutan gitu.
Nanti ketiga-tiga dokter ini yang ke dalam hal ini.
Kita menganalisis, mengevaluasi, memberikan pernyataan.
Inilah resume mediknya.
Kepada yang membutuhkan dan memang yang dibenarkan untuk memperoleh keterangan itu loh Pak.
Jadi nggak bisa kita berikan itu kepada siapa pun gitu. Ya.
Ya, ada lagi nggak?
Insya Allah bisa memenuhi harapan Anda lah ya.
Tenang kembali, kita hargai orang lagi sakit yang lainnya deh ya.
Saya ngerti tugas Anda, saya tahu betul kok.
Itu dikasih tuh tinggal foto aja.
Dr. Bimanesh Sutarjo.
Starjo. Kan kalau nanya lagi jawab lagi. Kan perkembangan tiap hari beda-beda.
It's okay, tapi yang saya bilang sebatas kalimat itu adalah kalimat untuk awam ya.
Saya nggak bisa menjelaskan hal yang terkait data medik. Gitu.
Data medik saya nggak dibenarkan itu.
Ya, jadi ini bukan.
Buat kebaikan bersama kok. Ya.
Insya Allah, insya Allah, Pak.
Terima kasih, Pak. Yuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.